Kata Bang Ojak.
Gak ada yang laku.
Kalau kartu nama, brosur sama spanduknya.
Gimana ibu mau jualan, Pak?
Nanti Bapak cetak.
Pakai uang ibu ya.
Tunggu Bapak gajian.
Piye kabare?
Yo, yo kok nggak ngangkat.
Capek eh.
paling dua tahun
Kang?
Oh, habis nganterin rombongan.
Saya teh belum dapat panggilan juga, Kang.
Sabar, Kang. Nanti juga dapat panggilan kerja.
Emang nggak bisa dijual lagi besok?
Kalau nunggu besok basi, mubajir.
Bapak kamu udah ada kabar?
Kenapa, Pur? Sakit?
HP bapak gue nggak bisa ditelepon.
Gara-gara nyemplung ke empang.
Lu ngetawain bapak gue.
Saya nggak ngetawain bapak kamu.
Pur, Pur, Pur, sabar, Pur, sabar.
Masya Allah, Pur.
Sabar, Pur. Masya Allah, Pur, Pur, Pur. Sabar, Pur.
Baca apaan lu?
Buku resep, Bang.
Buat dititip di warung Pomumun.
Kan kemarin kagak laku.
Iya, tapi sekarang mau bikin yang enak.
Tapi murah, nggak kayak kemarin.
Nah gitu, jangan mahal-mahal.
Kagak ada yang beli. Iya.
Rawa Bebek.
Dapat rezeki.
Yang banyak, amin.
Salam.
Hati-hati, waalaikumsalam.
Pagi-pagi mau ke mana?
Mau ketemu temen di mall.
Kalau nyari HP yang murah tapi bagus di mall mana ya?
Ya, kalau yang murah dan bagus mah nggak ada yang jual, Mas Pur.
Yang sampean asli-asli orang sini ta ya?
Ma, rumahnya di mana?
Sono, Bu, deket gang 6.
Ibu gak kenal Babe?
Ya saya di sini masih baru.
Bismillah.
Sudah berapa lama sampai jadi tukang ojek, Bang?
Udah lama, Bu, udah tahunan.
Kau suka ugal-ugalan.
Kagak, kalau mau ugal-ugalan mah sono Sentul.
Suka antar-antarin anak-anak.
Ibu nyasar apa mau ngojek?
Bur. Cang ijo.
Bur. Cang hijau.
Enggak, Bang Deddy, makasih.
Maaf Bang Ojak, saya Bu Eli.
Karena saya mau jadi langganan ojek Bang Ojak buat anterin anak saya.
Saya di sini masih baru.
Anak saya juga masih baru pindah sekolah.
Repot-repot kalau tiap hari saya harus antar dia sekolah.
Nah, ini anak saya.
Mau 400.000 sebulan, antar jemput pagi sama siang. Iya, Bu. Samsia, nanti kamu berangkat sama
Om Ojak ya. Dia anterin kamu sama jemput nanti siang. Iya, Bu. Loh, kalau begitu, boleh minta nomor
Handphonenya. Oh, boleh. 0 8.
Rapi bener, mau ke mana lu?
Mau pamit, Pur. Doain saya ya.
Doa gue mahal. Buat apaan?
Buat wawancara kerja di perusahaan rental mobil.